Ini adalah hasil-hasil kreasi ibu-ibu rumah tangga warga Desa Tunggilis,
Kecamatan Kalipucang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat di masa pandemi.
Ide membuat keripik bonggol pisang ini lahir setelah melihat potensi bahan baku pisang yang melimpah di daerah Kalipucang.
Biasanya setelah dipanen buahnya, batang pohon pisang ini akan dibuang menjadi limbah.
Proses pembuatan krisbong cukup sederhana.
Batang pisang diambil bonggol bagian tengah, kemudian dipotong tipis-tipis.
Bonggol pisang yang telah diiris tersebut kemudian direndam dengan air yang sudah dicampur kapur sirih dan garam selama 24 jam.
Setelah direndam, irisan bonggol pisang dicuci, kemudian dicelupkan ke dalam tepung terigu.
Yang sudah dicampur dengan tepung kanji dan bumbu penyedap.
Kemudian digoreng hingga warna kecoklatan.
Kita harus mencari pelepah gedebong pisang yang dari pisang kepok.
Karena kalau dari pisang yang lainnya itu rasanya beda.
Jadi harus pisang kepok.
Hasil kreasi ibu-ibu rumah tangga warga desa Tunggilis ini dikemas dengan apik.
Dan dipasarkan di wilayah Pangandaran dan sekitarnya.
Rencananya, keripik krisbong hasil karya ibu-ibu rumah tangga ini akan terus dikembangkan.
Dan dijadikan panganan khas Desa Tunggilis agar mampu meningkatkan perekonomian warga di masa pandemi ini. Ogi Fatuzam.